Ya, tagar bebaskan Lutfi menggema di lini masa Twitter hari ini. Sejumlah pihak menganggap kasus Lutfi yang ikut aksi menolak RUU kontroversial terlalu berbelit-belit.
Menyuarakan pendapat di muka umum pun terasa semakin sulit.
Kini publik bersimpati, lantas bagaimana perjalanan sebenarnya dari kasus ini?
Bergabung bersama kami ada Sutra Dewi, kuasa hukum Lutfi dari LBH Komite Barisan Advokasi Rakyat atau LBH Kobar.
Mbak Sutra, selamat petang.
Halo, selamat petang.
Mbak Sutra, boleh dijelaskan kepada kami sebetulnya kronologi kasus Lutfi dari awal LBH Kobar mendampingi seperti apa sampai dengan saat ini?
Ya, keluarganya Lutfi itu datang ke saya minta bantuan. Ya.
Lutfi itu kan tanggal 30 itu tidak ada kabar.
Sampai tanggal 4 ya, tanggal 3 atau tanggal
Ya, kalau nggak salah itu keluarganya cari.
Cari ke Polda, cari ke Polres, akhirnya ditemukan di Polres Jakarta Barat.
Nah, kemudian keluarga yang minta bantuan, kami cari dapat di Jakarta Barat.
Nah, setelah itu keluarga belum bisa menemukan Lutfi.
Jadi beberapa hari ke mondar mandir ke sana ke sini.
Akhirnya ketemu di Jakarta Barat gitu.
Oke, ketika sudah di Jakarta Barat, bantuan hukum apa yang diterima oleh Lutfi sampai akhirnya Lutfi dipindahkan ke Polres Jakarta Pusat?
Kemudian sekarang kasusnya ada di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat.
Ya, selama di Jakarta Barat itu memang bukan kita yang dampingi.
Jadi kami mendampingi itu setelah di Jakarta Pusat.
Sebelumnya Lutfi ada pengacara yang di ini ya.
Dari Polres ya, menyediakan.
Menurut pengakuan Lutfi begitu.
Nah, kemudian dipindah ke Jakarta Barat.
Keluarga Luffy minta ganti pengacara.
Jadi pada tanggal 15 Oktober itu baru kami dari LBH Kobar Indonesia itu mendampingi Lucy setelah pemberkasan selesai.
Oke, saat ini hasil penyelidikan sudah rampung atau sudah P21?
Ya, selama P21 itu sudah, Mbak.
Tanggal 25 November itu P21 hari Senin kemarin.
Artinya sekarang Lutfi sudah dipindahkan ke Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat?
Ya, Lutfi sudah menjadi titipan kejaksaan, dipindah ke Salemba.
Rutan Salemba ya kemarin tanggal 25.
Sampai dengan saat ini.
Oke, yang kemudian apa namanya?
Menarik simpati dari masyarakat termasuk warganet begitu Mbak Sutra.
Kalau kita lihat ada foto-foto dan juga foto pendampingan dari LBH Kobar juga.
Warganet yang menganggap Lutfi menjadi quote unquote katakanlah salah satu korban dari aksi reformasi di korupsi.
Kalau menurut Mbak Sutra seperti apa?
Kalau saya melihat Lutfi itu ya memang anak muda ya yang baru lulus sekolah.
Yang dia melihat situasi politik pada saat itu.
Ada demo dan segala macam.
Nah, dia mungkin merasa, dia pun merasakan bahwa apa ya?
Karena dia kan mengalami begitu lulus sekolah.
Dia tidak bisa bekerja.
Kuliah pun untuk biaya kuliah itu kan tinggi.
Dia kan menyuarakan suara dia sendiri sebenarnya.
Melihat mahasiswa berjuang seperti itu.
Nah, dia terpanggil dan dia ikut gitu loh.
Ikut bersama teman-temannya.
Setelah itu apa saja informasi yang berhasil didapatkan dari Lutfi, Mbak Sutra?
Kenapa Lutfi waktu itu ada di situ?
Dan foto foto yang viral itu memang benar Lutfi atau seperti apa, Mbak?
Kalau pengakuan Lutfi, dia datang ke DPR itu pada tanggal 25 September ya.
Tanggal 25 September itu dia datang.
Nah, terus kemudian kan terjadi apa namanya?
Ada penembakan dari aparat.
Dia berada di depan memang.
Nah, ketika dia di depan itu kan dia kena gas air mata.
Nah, di sekitar itu ada bendera yang jatuh di bawah.
Nah, kemudian itu bendera ada kayu.
Kayunya dia bendera dia copot dari kayu.
Bendera dia bawa.
Nah, kemungkinan bendera itu karena ada gas air mata, itu bendera dia pegang, dia tutup di wajahnya.
Tiba-tiba kemudian ada foto viral.
Dia nggak tahu sebelumnya, dia nggak tahu itu siapa yang foto.
Tapi itu memang dia akui dia itu foto dia gitu.
Mbak Sutra, boleh dikonfirmasi ada informasi yang cukup simpang siur yang beredar di lini masa kalau Lutfi ini bukan siswa atau adalah alumni STM begitu yang kemudian ikut turun aksi demonstrasi dengan slogan reformasi di korupsi.
Kemudian ada juga informasi bahwa Lutfi mendapatkan bantuan dana dan segala macamnya.
Boleh dikonfirmasi Mbak Sutra mengenai informasi yang beredar ini?
Memang Lutfi itu bukan STM lagi dan dia belum mahasiswa.
Dia ingin kuliah memang.
Jadi dia baru lulus dari STM, SMK ya, kalau sekarang.
Dia baru lulus.
Nah, kemudian ada kejadian peristiwa yang DPR, dia bersama teman-temannya ikut ke sana.
Tapi kalau masalah bantuan, keluarganya tidak pernah meminta menggalang bantuan.
Itu tidak pernah.
Tapi orang yang datang ke ibunya mungkin ada yang menyerahkan bantuan segala macam itu mungkin ada.
Tapi untuk penggalangan ataupun meminta kepada orang itu tidak ada ya.
Mbak Sutra, pasal berapa saja yang dijerat kepada Lutfi?
Karena kalau dari informasi sebelumnya yang sempat
Juga nampaknya hoax begitu karena ada pelecehan terhadap bendera.
Tapi kalau yang kita tahu ada 4 pasal yang dikenakan, yang dijerat kepada Lutfi.
Saya kan belum dapatnya berkasnya karena masih baru di kejaksaan kan.
Belum ada dakwaan pun saya belum dapat.
Tapi secara saya lihat itu pasal 170, 212, 214, dan 1.
Artinya tidak ada pasal mengenai perusakan bendera atau melecehkan bendera begitu ya?
Tidak ada ya?
Ya itu kan di masyarakat ya itunya.
Tapi faktanya yang saya lihat itu, yaitu empat pasal itu 170, 212, 214, sama 218.
Mbak Lutfi, terakhir kita tahu nampaknya Lutfi menjadi salah satu yang ikut peristiwa unjuk rasa ini salah satu yang beruntung begitu karena bisa didampingi oleh LBH Kobar.
Sedangkan kita tahu ada banyak anak lainnya yang juga terjaring.
Pihak kepolisian yang sampai sekarang mungkin tidak jelas begitu kabarnya.
Kalau Mbak Sutra melihatnya seperti apa?
Yang saya temui saya kan di Polres itu ternyata kan ada beberapa yang mengalami yang sama ya, peristiwa yang sama, walaupun berbeda lokasi.
Ada yang ditangkapnya bukan di DPR, ada yang di Slipi ya.
Nah, rata-rata pada saat di Polres mereka memang didampingi.
Tapi ketika dipindah ke Polres Jakarta Pusat.
Itu pengacaranya tidak pernah datang gitu.
Sampai dengan sekarang mereka ada yang tidak didampingi oleh pengacara dan ada juga yang memang tidak mau menggunakan pengacara dari pihak keluarganya.
Kalau alasan saya nggak ini ya, Mbak.
Saya kurang paham alasan dari keluarga ya.
Tapi mereka rata-rata keluarganya nggak usah pakai pengacara katanya gitu.
Artinya sampai saat ini masih ada beberapa anak yang apa namanya?
Masih terlantar begitu ya, tidak mendapatkan pendampingan hukum.
Usai Saya kurang paham itu karena bukan ini saya ya.
Tidak ada info ke saya keluarganya apakah mereka pakai pengacara atau enggak.
Tapi setahu saya lihat itu ya beberapa memang tidak menggunakan pengacara.
Mbak Sutra Dewi, sidang dari Lutfi sendiri kapan akan dilaksanakan?
Sampai saat ini jadwal belum ada.
Tapi perkiraan itu mungkin awal Desember itu sudah.
Harusnya sudah naik ke pengadilan ya.
Baik, baik, kita tunggu perkembangan selanjutnya dari kasus Lutfi dalam pusaran reformasi di korupsi.
Mbak Sutradewi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.